Kunci keberhasilan pembangunan sebuah daerah sering sekali terletak pada kualitas pemimpinnya.
Idenya, visinya, inovasinya, dan strateginya mengimplementasi apa yang diaspirasikan oleh masyarakatnya.
Salah satu daerah yang berhasil membangun dirinya keluar dari predikat kemiskinan menjadi sebuah daerah yang terkenal dan juga penuh dengan potensi adalah Bojonegoro di Jawa Timur.
Saat ini Insight berada di Bojonegoro dan akan berbincang langsung bersama bupatinya, yaitu Suyoto atau lebih sering dikenal sebagai Kang Yoto.
Korupsi bisa jadi membayangi sejumlah wilayah di negeri ini.
Tapi tidak semua daerah di Indonesia memiliki.

Salah satunya Kabupaten Bojonegoro, Jawa Timur.
Terletak sekitar 110 km sebelah barat dari ibu kota Provinsi Jawa Timur, Surabaya.
Kabupaten Bojonegoro dikenal sebagai daerah dengan sistem birokrasi pemerintahan yang terbuka atau open government.
Keterbukaan ini mengantarkan Bojonegoro masuk dalam daftar daerah percontohan gerakan Open Government dalam ajang Open Government Partnership.

Lima kota di dunia seperti Paris dan Seoul.
Ada tiga kriteria yang harus dipenuhi untuk mendapatkan predikat ini.
Di antaranya keterbukaan, inovatif, serta partisipatif.
Dan Bojonegoro dianggap berhasil menerapkan ketiga prinsip tersebut.

Di bawah pimpinan Bupati Suyoto, pengelolaan birokrasi di Kabupaten Bojonegoro kini lebih terbuka bagi masyarakat.
Warga dapat mengakses semua dokumen berbagai proyek di kabupaten kota tersebut.
Baik dari perencanaan, perkembangan hingga biaya.
baik dari perencanaan perkembangan hingga pihak

Badan Pusat Statistik.
Bojonegoro sempat masuk dalam daftar daerah termiskin di Provinsi Jawa Timur pada tahun 2000.
Namun di tahun 2016, kabupaten ini berhasil keluar dari daftar kabupaten termiskin se-Jawa Timur.
Berkat strategi dan kebijakan tepat sasaran.
Kini perekonomian di Bojonegoro terus meningkat.
2006.
Anur Gewang, CNN Indonesia.
Ya, keberhasilan pengembangan dan pembangunan sebuah daerah tentu sangat tergantung kepada pemimpinnya.
Cara memimpin, strateginya, idenya, inovasinya.
Tentu ini sangat penting ya untuk memberikan kontribusi terhadap pertumbuhan dan masa depan suatu daerah.
tentu ini sangat penting untuk memberikan kontribusi terhadap pertumbuhan dan masa depan suatu daerah ini
contohnya saya sedang berada di bojonegoro dan kita akan berbincang dengan pemimpinnya di sini bupatinya

Suyoto yang memang selama ini sudah terkenal melakukan berbagai inovasi sehingga menciptakan daerah ini yang dulu masuk dalam daftar daerah termiskin di Jawa Timur.
Tapi sekarang sudah berhasil keluar dari predikat kemiskinan itu.
Dan Suyoto, biasa dipanggil dengan Kang Yoto, ini sudah periode kedua.
Hei, saya senang dong, udah lama mau ketemu.
Dan ini unik sekali, kita sekarang berada di rooftop ya, di atas kantor pemerintah kabupaten.
Ini luar biasa. Biasanya saya jarang nih melakukan interview di atas dan ini bangunannya itu begitu bagus, begitu modern dan masih baru.
Apa sih sebenarnya konsep dari bangunan ini sebagai cerminan dari Bojonegoro?
Ini bangunan didesain bahwa pemerintah itu betul-betul.
Satu, dia harus melayani rakyat.
Yang kedua, dia harus mendengar rakyat.
Kemudian yang ketiga, dia harus berpartner dengan rakyat.
Nah, kemudian yang keempat adalah dia harus accountability-nya bisa di-trace oleh rakyat ke mana pun.
Makanya kalau kita lihat Mbak Desi, gedung ini hanya ada dua pintu.
Pintu utara sama pintu selatan.
Pintu selatan itulah pelayanan rakyat. Apa saja selesai di situ.
Siapa saja bisa masuk.
Saya lihat tidak terlalu banyak satpam atau orang yang bertugas.
Begitu pintu utara, di situlah pebisnis bisa masuk.
Dulu kalau ada pebisnis datang dianggap kolusi, itu masa lalu.
Sekarang harus kita lihat sebagai kerangka partnership.
Karena masalah kita terlalu besar.
Tidak mungkin diselesaikan oleh pemerintah sendiri.
Lalu kita undang misalnya, kenapa ada akademisi datang, NGO datang, dan warga datang.
Ketika dia ingin diskusi dan ngobrol di situ.
Nah, makanya kita lihat juga ruang-ruang rapatnya juga beragam sekali.
Dan ruang rapat ini tidak hanya untuk pemerintah.
Tapi juga NGO mau pakai, akademisi mau pakai, apa saja silahkan.
Ini benar-benar tempat bertemunya seluruh kekuatan warga.
Untuk kemudian fokus pada masalah warga.
Mencari solusi dan dikerjakan dengan cara distribute bagi peran masing-masing.
Iya, dan tentu saja ini kita lihat di sini ada towernya.
Jadi semuanya IT-nya, ada WiFi di sini itu sudah lengkap ya, Kang Yoto?
Apa pun bisa dilakukan di sini secara inilah di dunia maya ya, dengan melakukannya online.
Kebetulan itu salah satu cara membuat makin mudah, makin cepat, makin transparan.
Misalnya belakangan kita pakai open data contract standard.
Mulai dari input pembangunan planning sampai kemudian budgeting, procurement, pengadaan, sampai kepada reportnya.
Itu semua bisa di-trace.
Nah, tadinya kita hanya pakai mungkin kurang dari
40, sekarang udah lebih 60 aplikasi yang kita coba sekarang sedang integrasikan.
Makanya di ruang-ruang rapat ada komputer yang kita bisa gunakan.
Supaya kalau ada perbedaan pendapat debat soal data.
Langsung aja dibuka kayak apa sebenarnya datanya.
Jadi ini semua bisa satu atap lah istilahnya.
Urusan apa apa saja yang bisa diselesaikan di sini?
Urusan semua perizinan kecuali urusan bayar pajak yang kayak Samsat pasti tidak di sini.
Urusan KTP, capil pasti tidak sini catatan sipil.
Karena itu fluktuatif.
Sehingga kalau dibikin di sini pasti nanti mengganggu yang lain.
Nah, itu di tempat lain, tapi yang lain semua di sini.
Dan ini sudah berapa lama, Kang Nyoto?
Ini dioperasikan satu tahun tepatnya.
Dulu kita masih ada beberapa perserakan sehingga kita tahun 2009 kita coba bangun namanya jaringan sendiri, fiber optik.
Sekarang itu jauh lebih mudah karena jaraknya dekat, semua bisa kita dekat.
Nah, dalam setahun ini dengan adanya bangunan ini semua terkoneksi dan jauh lebih efisien.
Apa kira-kira dampak yang paling terasa ya, dirasakan baik oleh Kang Nyoto sendiri sebagai bupati di sini?
Dan juga masyarakat yang menerima dan mendapatkan pelayanan seperti ini.
Secara pribadi saya nyaman.
Nggak dikejar-kejar, nggak di apa.
Makanya kita lihat di ruang saya kan nggak pernah ada yang jaga, dibuka gitu aja.
Tadi Mbak Desi masuk ke rumah saya apa ya?
Kayak itulah sehari-hariannya.
Kemudian bagi publik, karena kita tidak menutup.
Kemudian nutup itu kan bisa menutupi sesuatu yang jelek.
Tapi juga menutup apa yang resources yang dimiliki.
Menutup itu bisa jadi adalah terhadap ide dan saran.
Begitu kita buka, ternyata terjadi percepatan luar biasa.
Kemampuan belajar bersama yang meningkat luar biasa.
Lalu tentu saja yang ketiga.
Positif impact-nya yang lain adalah.
Staf belajar, rakyat belajar, sama-sama belajar.
Yang tadinya misalnya kita tidak bisa men-trace.
Kayak apa sih tahun 2015, di mana letak masalah kemiskinan.
Kita bisa fokus pada persoalan kemiskinan warga.
Sekarang kita lagi getol-getol misalnya memberikan insentif kepada siapa pun yang mau buka usaha di kantong-kantong kemiskinan.
Kita beri 6 insentif.
Nah, kepala dinas saya bisa getol sekali dan meyakinkannya mudah.
Semua menjadi terbuka apa masalahnya.
Kita punya anggaran.
Tidak jauh dari sini juga DPR.
Kalau kita berdebat politik DPR.
Karena yang di kita semua ini fokusnya adalah pada people problem.
Bukan kepada pemerintah, problem pemerintah.
Problem pemerintah ya problem rakyat itu.
Dan problem itu harus ada solusinya dan harus ada diciptakanlah ini.
Kolaborasi yang terbuka.
Saya lihat di sini tadi bagus sekali ya.
Namanya open government ya. Jadi sistem.
Dari pemerintahan yang Kak Nyoto bangun di sini semuanya itu terbuka ya. Terbuka.
Tidak ada yang disembunyikan, baik dari bagaimana anggaran digunakan dan lain sebagainya.
Tapi mungkin bisa cerita sedikit mengenai Bojonegoro itu sendiri, Kang Yoto.
Karena ini sudah Anda tahun 2018 sudah akhir periode ya.
Tapi pertama kali Anda memulai menjabat sebagai bupati.
Apa sebenarnya yang ditemukan daerah ini?
Dan bisa cerita.
Jadi Bojonegoro ini luasnya 4 kali lipat DKI.
Kalau dibanding dengan anggarannya kita cuma 1/27 DKI anggarannya.
Populasinya kita mungkin seperlimanya lah, seperlima.
Di sinilah semua bencana ada.
Itu lihat Bengawan Solo itu kan.
Itu kalau musim hujan banjir.
Ini musim kering sebentar lagi ada kekeringan.
Karena dulu ini laut.
Orang di sini lahir procot itu miskin.
Karena ngaku tani tapi tidak punya sawah.
Sawahnya kurang dari, jangankan setengah hektar.
Bahkan rata-rata itu 0,2 hektar.
Jadi bagaimana sama dia?
Jadi bukan ngaku miskin, memang miskin. Memang miskin.
Saya termasuk produk itu dalam hidup saya.
Infrastruktur pertanian rusak.
Derajat kesehatan rakyat rendah.
Kemudian apalagi kalau ngomong IPM, manusianya.
Bagaimana melahirkan manusia yang produktif, yang bisa generating income.
Jauh dari pikiran-pikiran itu.
Pemerintah dianggap absen.
Pemerintah dianggap tidak menjadi bagian dari solusi.
Malah dianggap sebagai bagian dari problem.
Tapi bagi saya sebagai politisi ternyata itu peluang saya.
Mungkin kalau nggak ada itu saya nggak kepilih.
Karena saya tidak punya modal duit.
Nah, ketika kemudian saya yakinkan dengan rakyat.
Saya dengarkan rakyat.
Saya yakinkan ini betulkah problem kita.
Lalu solusinya kira-kira bagaimana kalau kemudian kita bangun solusi bersama dengan komitmen.
Misalnya anggarannya terkonsentrasi.
1, 2, 3.
Lalu kemudian dengan sentuhan personal.
Dengan kemudian cross culture.
Saya masuk ke panggung seni.
Manggung ke mana saja ketemu.
Maka yang saya lakukan adalah saya buat mekanisme.
Maka setiap Jumat saya buka dialog publik.
Rakyat, dua radio on air.
Rakyat bisa tanya apa saja ke saya.
Dengan kepala dinas semua hadir.
Lalu kemudian nomor handphone saya.
Sejak dulu. Saya nggak ganti nomor handphone sampai sekarang.
Tadinya banyak sekali.
Sekarang kita perlebar.
Radio. Pasti dapat SMS.
Itu semua sudah saya jawab.
Belum secanggih sekarang.
Teknologi IT waktu itu tahun 2008.
Lalu kemudian belum lagi yang komplain lewat radio.
Yang harus kita dengarkan.
Waduh, mekanisme sulit.
Sekarang kan gampang sekali.
Semua sudah bisa kita integrasikan.
Apalagi ada sosial media semua.
Feedback itu kadang-kadang justru banyak sekali yang masuk ya.
Tapi Kang Nyoto, waktu itu apa sebenarnya yang memotivasi Anda ingin menjadi bupati?
Apalagi melihat daerah ini mungkin ya ada yang salah ya dalam pengelolaannya.
Jadi apa yang dilihat yang salah dalam pengelolaannya?
Dan kira-kira bagi Anda sendiri pada saat itu 10 tahun kan masih jauh lebih muda, lebih idealis.

Kayak nggak punya capek.
Apa kira-kira yang membuat Anda itu, wah ini saya harus ini menjadi bupati?
Jadi waktu itu sebenarnya saya datang ini hanya untuk penelitian.
Karena seorang akademis saya.
Iya, saya dulu rektor di kampus.
Terus sempat jadi DPR sebentar.
Kemudian saya ambil kuliah S3.
saya terus ambil riset
Sambil riset.
Kayak apa sih sebenarnya public policy itu.
Saya udah belajar bagaimana anggaran 18 kabupaten kota ditata dan dikelola selama 3 tahun terakhir.
Lalu kemudian saya lihat Bojonegoro.
Saya lihat angka kemiskinannya.
Saya baca sejarahnya.
Lama-lama hati saya ini mengatakan, oh, kamu tahu sedikit caranya, rakyatmu mengharapkan.
Kok kamu nggak ngelakukan sesuatu gitu.
Lalu muncullah passion saya.
Kemudian mengatakan bahwa, kamu mesti menjadi bagian dari mereka.
Jadi semacam panggilan hati.
Lalu saya ditanya orang, saya itu bisa kerja dari jam 9 sampai jam 3 pagi.
Nggak ada capek pergi.
Saya tidur ketemu warga.
Apa ya kekuatan yang membuat saya begini?
Masih muda ya mungkin.
Tapi ada satu lagi yang sangat mendasar, yaitu the power of love.
Tiba-tiba saya jatuh cinta yang luar biasa kepada rakyat.
Penderitaan mereka itu saya rasakan.
Ketika ada orang tua sakit, saya.
Saya merasa tersentuh.
Ada anak-anak sekolah itu seperti anak saya.
Kalau ada orang yang miskin, dia tidak bisa berdebat. Seperti hidup saya.
Ada petani yang tidak bisa jalan.
Jualannya nggak bisa laku karena jalannya jelek.
Itu serasa bapak dan ibu saya.
Lalu sebagai orang yang punya background akademik dan kemudian belajar public policy,
Saya lihat anggarannya berapa.
Berapa anggaran yang betul-betul fokus pada problem rakyat?
Yang menjadi solusi.
Kemudian saya tawarkan ke rakyat.
Bagaimana kalau duitnya sekian untuk ini, sekian untuk ini?
Nah, rakyat kemudian percaya dengan omongan saya, dengan janji saya.
Dan ketika itu saya merasa mendapat momentum.
Oh, ini panggilan hidup saya.
Ini sejarah hidup saya.
Udahlah saya lupakan semua yang lain.
Saya akan fokus di sini.
Kang Nyoto, saya ingin sekali mengetahui ya apa saja strategi di balik itu semua.
Rencananya masih ada satu tahun lagi ke depan.
Kira-kira legacy seperti apa?
Yang ingin ditinggalkan.
Dan PR PR apa saja yang masih harus diselesaikan.
Tapi kita istirahat dahulu ya.
Karena ini sudah panas ya ini.
Kita mungkin juga ingin melihat ya salah satu dari ruangan yang menjadi kebanggaan ya.
Dari kantor kabupaten di Bojonegoro ini ya.
Mbak Desi. Yuk. Ayo.
Silakan Pak Yoto yang ini duluan.
Ya, kita lanjutkan insight perbincangan kita bersama Bupati Bojonegoro Suyoto.
Dan di sini Kang Yoto adalah kantor pelayanan dari pemerintahan kabupaten ya.
Dan di sini kita bisa lihat itu semuanya terbuka ya konsepnya.
Jadi bayangkan Kang Nyoto ini sudah 9 tahun menjabat.
Prestasi yang sudah diraih.
Banyak award ya, penghargaan.
Dan sering dipanggil sana sini untuk menjadi pembicara yang inspiring.
Karena kelihatan sekali.
Perubahan yang berlangsung selama 9 tahun sebagai seorang bupati.
Semua lebih efisien dan tanpa terlalu banyak mengeluarkan biaya.
Nah, Kang Yota tadi mengatakan bahwa awal-awalnya ketika menjadi bupati itu memang.
Sering bertemu dengan.
Mendengarkan dan mendapatkan aspirasi lah dari masyarakat.
Apa keluhannya, apa yang mereka inginkan.
Nah, ketika memulai, apalagi setahun, 2 tahun, 3 tahun pertama.
Sambil melihat apa yang harus diperbaiki.
Prioritas apa apa saja dan strategi apa yang diambil pada saat itu?
Sehingga memastikan bahwa pembangunan di Bojonegoro ini sesuai dengan apa yang dicita-citakan.
Saya menyebutnya waktu itu kita mulai dari minus menuju nol dan nol ke plus.
Apa yang kita sebut minus waktu itu adalah
Five top priority yang paling dikeluhkan oleh rakyat saya.
Kalau saya punya 300 SMS, itu akan ketemu.
200-nya itu hanya seputar 5 itu.
Nah, apa itu? Yang pertama adalah infrastruktur jalan.
Yang kedua infrastruktur pertanian.
Yang ketiga, infrastruktur kesehatan.
Yang keempat, pendidikan.
Yang kelima ini adalah pelayanan administrasi birokrasi.
Buat warga.
Inilah lima yang paling dikeluhkan oleh warga.
Waktu itu infrastruktur jalan, jalan kurang, tidak bagus.
Atau tidak dibangun?
Jadi banyak sekali jalan yang tidak menghubungkan.
Tanahnya gerak, cepat rusak karena banjir.
Nggak ada jalan.
Kalau musim hujan itu orang udah susah keluar.
Akibatnya kalau panen di sana itu pasti jatuh harganya.
Ongkos transportasinya menjadi mahal.
Belum lagi yang namanya kalau orang mau produksi, dia perlu pupuk telat.
Dia perlu yang namanya obat-obat terlarang.
Pasti akan mengganggu produksi.
Sudah begitu kena banjir lagi kan.
Bencana setiap saat.
Hidupnya penuh minus orang sini ini.
Jadi selama itu APBD yang ada tidak dikelola untuk membangun jalan atau kenapa?
Apa yang harus dilakukan sekarang?
Maka waktu itu saya bilang pada rakyat.
Dan kemudian saya bilang sama DPR.
Kita semua udah tahu masalah ini.
Untuk menjadi politisi di Bojonegoro itu paling gampang.
Ngomong apa saja soal jalan pasti bener.
Saking banyaknya masalah jelek.
Jadi ngomong apa aja bener, wah bener-bener.
Nah, sekarang apa cara kita?
Maka saya mengajukan policy yang saya sebut adalah kebijakan anggaran terkonsentrasi.
Dengan duit 850 miliar.
Maka saya minta 300 miliar ini hanya untuk jalan.
Teman-teman DPR boleh beraspirasi di mana pun asal jalan. Ya.
Nah, ada psikologi yang bagus.
Setelah jalan dan itu terkomunikasikan dengan baik.
Saya pakai bahasa agama namanya fikih prioritas. Ya.
Saya sampai sebut itu.
Kalau karena ini santri kan.
Namanya itu ahwal syakhsiyah.
Tapi kemudian juga ada sabilillah publik.
Wah, sekarang duit negara ini untuk publik.
Biasanya masuk bantuan itu kan bangun musola masjid.
Wah, saya bilang kita putusi ya.
Mushola masjid tidak dibangun dari pemerintah.
Silahkan kalau bangun sendiri.
Dikasih saya dalil.
Bukankah bangun masjid itu sama dengan membangun surga?
Rumah di akhirat nanti.
Saya bilang, ya tapi kalau bangun pemerintah nanti pemerintah yang masuk surga.
Maka sekarang pemerintah tugasnya adalah bikin jalan.
Supaya rakyatnya ekonominya jalan.
Dengan begitu rakyatnya punya duit.
Nanti dia bangun masjid.
Berarti kan pemerintah tugasnya adalah membangun jalan menuju surga.
Ya, kebetulan saya punya background bahasa Arab kan.
Komunikasi politik jadi gampang.
Yang bikin rumit.
Apa ruwet itu kan kalau aspirasi banyak, duitnya sedikit.
Tidak ada fokus.
Tapi begitu kita declare.
Hanya di sini ya, hanya di jalan.
Karena kita sudah bisa hitung jalan kita berapa.
Walaupun tidak tuntas.
Kemudian pasti akan jelas kan.
Lalu rakyat percaya.
Iya ya, duitnya dipakai jalan.
Karena rakyat percaya.
Dan itu berapa lama sampai akhirnya kelihatan bahwa wow, kita punya jalan baru.
Satu periode pertama.
Tetapi ini sudah melampaui, saya sebut adalah angka psikologis.
Kalau orang masih bisa diajak demo soal jalan.
Berarti ini nggak beres.
Tapi ketika itu sudah.
Orang sudah nggak bisa lagi diajak demo soal jalan.
Kalau toh jalannya nggak bagus.
Orang bilang, ya tapi ini kan memang belum pasti nggak tuntas. Kita
Kita tahu bahwa ini gilirannya belum.
Kita nggak usah bermewah dulu.
Duitnya kan baru sekian.
Di antara mereka udah bisa saling menjelaskan.
Jadi tidak lagi saya yang harus menjelaskan ke publik.
Orang udah percaya ini dengan penjelasan.
Nah, baru kemudian setelah jalan.
Kan infrastruktur pertanian.
Bagaimana orang mau tanam kebanjiran.
Bagaimana orang mau butuh air tidak bisa tercukupi.
Kadang-kadang mau tanam nggak ada air, kebanyakan air.
Kadang-kadang kan kalau musim banjir.
Ini kan harus dibenahi nih.
Infrastruktur pengairan sama manusia-manusia yang mengelola soal air ini.
Itulah fokus saya kedua.
Bangun bom, bangun waduk.
Wah, memperbaiki itu semua.
Lalu orang kan bisa produksi kan.
Satu sisi jalannya oke.
Dia bisa produksi, kebutuhan saya produksi saya cukupi.
Orang mulai, wah kita bisa nih.
Ini masih dari APBD yang difokuskan atau
APBD-nya yang fokus dulu.
Karena APBD fokus tahu.
Maka kalau orang kemudian ingin partisipasi, dia tahu.
enggak mungkin itu berhubungan sama apbd
Wah, kalau gitu saya ini sendiri, ini sendiri.
Lalu saya banyak belajar akhirnya.
Dari rakyat saya sendiri.
Cara bahagianya aja.
Bagaimana orang itu ternyata terima paving bahagia.
Lalu ada dimiliki.
Kemudian dia bangun.
Dulu waktu aspal.
Kan cepat rusak itu aspal.
Setahun rusak dua kali.
Itu orang mau lewat nggak boleh dikasih patok itu.
Dia malah panggil orangnya.
Itu yang saya sebut happiness of giving.
Bahagia karena memberi.
Dan rakyatku tuh.
Jadi mereka ada ikut kontribusi sendiri membangun jalan itu.
Sendiri.
Dia merasa miliki.
Setelah itu pasang.
Malam-malam kerja bakti.
Bikin musik tang teng tang teng di pinggir jalan.
Setelah jadi rapi.
Orang malah suruh lewat.
Dan semangat gotong royong kan ini juga merupakan bagian.
Dari Karena spirit memberi.
Lalu saya bahagia sekali lihat orang bahagia.
Ternyata lihat orang bahagia itu lebih bahagia.
Maka betul katanya puncak dari kebahagiaan itu justru menangis.
Puncak dari kekecewaan justru tertawa kan.
Wah, saya bahagia sekali lihat itu.
Waduh, ternyata bakpia.
Nah, saya menjadi kayak orang gandrung bahagia kan.
Begitu soal pendidikan.
Begitu juga soal kesehatan.
Nah, di bidang ekonomi.
Waktu itu saya masih belum banyak berpikir.
Baru periode kedua.
Wah, lalu kita mulai mikir-mikir.
Wah, kalau cuman begini susah ya, nggak bisa ini menurunkan kemiskinan.
Waktu itu produksi padi saya 750.
Tahun 2015 saya bisa produksi hampir 1 juta.
Tahun lalu 1.053.000 ton.
Dengan lahan yang tidak jauh beda.
Bahkan bisa lebih sedikit.
Tapi dengan manajemen yang benar.
Tapi itu pun kita sudah hitung.
Ini tidak bisa mengurangi kemiskinan.
Maka kita mulai belajar lagi.
Oke, ini soal infrastruktur dasar.
Soal layanan-layanan begini udah.
Ini sudah sampai nol lah saya sebut.
Udah nggak bisa lagi orang marah gara-gara ini.
Mari sekarang kita raih yang lebih.
Generating income bersama-sama.
Lalu saya mulai belajar statistik.
Tadinya lihat orang miskin itu biasa.
Lihat data itu biasa.
Tapi begitu kita mau melihat bahwa ini ada problem.
Karena saya hidup di tengah-tengah orang miskin kan. Ya.
Saya tersentaknya tuh gini.
Loh, ternyata kecamatan dan desa yang mayoritas miskin itu selalu cirinya tiga.
Ngaku tani nggak punya lahan.
Karena banyak Perhutani kan.
Kedua, punya lahan tapi tidak produktif.
Kalau nggak kena banjir, dia kekeringan.
Yang ketiga, pasti SDM-nya rendah.
Nggak punya keterampilan, nggak punya apa.
Nggak ada orangnya yang pergi, misalnya kerja di mana, nggak ada.
Lalu kita pikir lagi.
Bukankah esensi daripada pengurangan kemiskinan itu adalah membuat orang miskin itu punya pendapatan?
Skill.
jadi kita harus berpikir pikir
jadi kita harus berpikir pikir
jadi kita harus berpikir pikir

Di sini juga kelihatannya jalannya bagus.
Asri, banyak pohon di sini.
Waduh, percaya nggak?
Dari Jakarta ini jarang sekali ini melihat keasrian.
Dan pasti nggak ada macet, kita pasti bisa naik motor, naik sepeda.
Dan banyak ini, banyak taman-taman ini.
Dulu Mbak Desi tahun 2008.
Ini kita banjir, 2009 banjir.
Itu saya sama rakyat saya macam-macam tuh sampai bawa sikat nyikatin jalan tuh.
Karena nggak ada duit.
Di sini itu multi etnik kan.
Pernah nggak dengar kalau Tionghoa ikut kerja bakti?
Di sini tuh apa saja ada.
Jadi pencapaiannya setelah periode pertama itu apa apa saja kalau bisa didata?
Karena kita tahu sekarang kan.
Sudah tidak tergolong desa yang miskin.
Sekarang sudah Minyak di Bojonegoro.
Ini apa apa saja pencapaian periode pertama yang memenuhi semua kebutuhan dasar tadi yang lima itu?
Jalan, pertanian, pendidikan, kesehatan dan juga.
Bagi saya sudah luar biasa dengan resources yang sangat terbatas.
Itu modal saya kan sebenarnya.
Lalu sudah tidak ada lagi orang bisa diajak demo hanya untuk urusan halal itu.
Orang tidak lagi takut untuk punya ide sepanjang itu baik buat bersama-sama.
Itu terasa sekali.
Dan itu ternyata menjadi modal saya yang kedua, karena itu saya kepilih dengan ya kepilih gitu aja tanpa saya harus.
Tapi transformasi apa yang dirasakan Kang Nyoto?
Karena ini biasanya sebuah daerah itu sangat terpengaruh dengan kualitas ataupun visi dari pimpinannya.
Sebelumnya dikelola dengan tidak baik, ya begitulah hasilnya tidak baik.
Apa kira-kira yang Anda lihat dari segi evolusi atau kalau kita bicara bahasa Presiden Jokowi, revolusi mental yang terlihat terjadi di daerah ini?
Sebenarnya waktu itu saya sempat kaget-kaget.
Ketika saya mendorong rakyat saya peternak, saya dorong rakyat saya beternak.
Tiba-tiba ada ternak jatuh.
Politisi marah ke saya.
Itu gara-gara Kang Yoto.
Kenapa kita jangan dengerin Kang Yoto, kenapa harus peternak?
Lalu ketika ada petani saya tanam melon, berhasil, saya umumkan keberhasilannya, saya jadikan inspirasi.
Tiba-tiba ada satu masa dia bangkrut.
Semua orang nyalahkan saya.
Jangan tanam itu.
Di situ saya mulai tersentak.
Ternyata ada sesuatu yang tidak saya lihat di balik alam pikir yang saya sebut budaya Bojonegoro.
Saya telusuri apa sih?
Ternyata satu, orang Bojonegoro itu tidak mau berproses, maunya instan.
Yang kedua, dia percaya gosip sebagai sumber kebenaran.
Ketiga, lihat orang lain sukses tuh nggak rela, dibully bersama-sama.
Yang keempat, itu takut kesulitan.
Karena mungkin sudah lama sulit ya.
Nganggap hidup itu ya harus seperti ini.
Nah, yang paling bahaya adalah adanya mentalitas peminta.
Wah, ternyata ini bahaya dan tidak kelihatan.
Dan itu juga menjangkiti birokrasi.
Yang dipikirkan dirinya. Iya.
Pegawai itu selalu tiga yang diomongin.
Wah, ini nggak ada nih aturannya.
Kedua, ada SPPD-nya nggak?
Ada anggarannya nggak?
Yang ketiga ada HR-nya enggak?
Itu pegawai nih.
Wah, saya udah belajar dari situ.
Akhirnya yang saya lakukan waktu itu bikin kontrak.
Hari pertama saya udah bikin kontrak.
Apakah saya maafkan dulu dong?
Mayoritas kan nggak ada yang dukung saya waktu pilkada.
Saya berikan political amnesty gitu.
Kalau mau siap, siap.
Satu, jangan pernah bilang nggak ada duit.
Gitu kan, gampang bikinnya kan.
Dua, jangan pernah bilang bukan tanggung jawabnya.
Walaupun itu pusat provinsi enggak.
Yang ketiga, jangan pernah mengeluh.
Yang kelima, jangan korup.
Mari kita belajar jangan muluk.
Kelihatannya mudah, tapi tidak mudah ternyata untuk.
Awal-awal pasti ada resistensi.
Waduh, berat awal-awal.
Mau nyoba ini beneran enggak?
Ini dibilang ini orang baru, nggak tahu apa.
Tapi karena saya melibatkan rakyat dan rakyat kontrol semuanya.
Kemudian nggak ada pilihan lain.
Tapi banyak melahirkan musuh juga pasti.
Karena merasa ada lahannya yang diambil, kayak merasa dirugikan.
Tapi itulah kalahnya dengan publik.
Dengan keterbukaan, dengan ini orang lama-lama percaya.
Kalau saya tertutup,
Itu orang percaya gosip.
Lalu bagaimana saya ajak guru-guru untuk terlibat dengan fokus ini?
Karena setelah kita ngomong skenario ekonomi,
Di mana tidak cukup pertanian.
Maka harus sektor industri kita masukkan.
Kemudian sektor jasa.
Sekarang udah mulai ke sektor wisata.
Selain industri jasa, kita sekolahkan dokter spesialis, subspesialis.
Kemudian setelah sektor jasa, sekarang wisata.
Kemarin udah naik hampir 700 ribu orang.
Desa-desa jualan wisata mulai pede.
Nah, gairahnya muncul.
Sudah naik kelas ya, sudah Ya. Merasa naik kelas.
Bahasa mereka tuh begini.
Wah, dulu kita pergi jadi pembantu, sekarang kita enggak, gitu kan.
Wah, mulai naik kelas.
Dia pede, makanya mulailah industri wisata jalan di sini. Nah.
Mulai saya lihat di mana-mana kepercayaan diri.
tapi kemudian yang terakhir
Yang tidak kalah penting bagi saya adalah
Menyiapkan manusia, sumber daya manusia soal kesehatan.
Mengapa kita keluarkan biaya besar untuk jaga?
Yang kedua adalah biaya pendidikan.
Saya tidak, sejak awal saya tidak pakai istilah sekolah gratis.
Tapi kita bikin yang namanya adalah
Orang mampu sekolah.
Maka siapa pun anak Bojonegoro yang mau sekolah SLTA,
Sekarang yang miskin itu kira-kira dapat 2 juta.
100 sampai 2,5.
Tapi yang cukup pun itu dapat 2 juta.
Kecuali anaknya PNS golongan 3, sekarang saya turunkan.
Tapi itu ada efek.
Akhirnya orang ingin sekolah.
Dilihat, ditonton, sehingga orang harus sekolah.
Hari Pendidikan Nasional.
Pesertanya adalah semua anak yang nggak sekolah.
Kenapa? Karena itu target kita untuk kita bawa ke sekolah.
Di bidang fiskal misalnya.
Kita mulai sadar bahwa minyak ini harga naik turun.
Tahun 2010 kita mulai dapat minyak.
dua ribu sebelas mulai dapat minyak sedikit sedikit
Harganya naik turun.
Maka kita mulai punya strategi investasi.
Dari penghutang terbesar.
Bank Jatim kita menjadi pemilik saham.
Bank UMKM kita pemilik saham nomor 2.
Bank lokal kami ini sekarang.
Udah ada setor modal 210 miliar.
Ini untuk dampingi rakyat saya yang mau tumbuh.
Anak-anak muda yang mau tumbuh.
Dan katanya nanti mau jadi ada dana abadi ya dari hasil.
Itu yang kita mau bikin, kemudian dana abadi.
Untuk apa? Supaya nanti beasiswa.
Buat anak-anak Bujono itu berkelanjutan.
Maka kita bikin juga sekolah akademi.
Vokasionalnya kan. Dengan kita kasih
Beasiswa, karena ini investasi SDM.
Kuncinya di SDM.
Karena sawahnya nggak bisa tambah, SDM-nya harus tambah.
Nah, fiskal kita punya strategi.
Governance ini harus dikelola dengan
Secara bagus. Kebetulan.
Kita tiba-tiba udah mempraktekkan.
Prinsip-prinsip pemerintahan yang terbuka.
Kemudian bagaimana kita menggunakan.
IT dan inovasi.
Tiba-tiba kita kepilih menjadi percontohan.
Contoh, tapi nanti kelak kan akan menjadi.
Smart city dan lain sebagainya.
Tapi evolusinya itu sendiri ini.
SDM itu tadi katakan.
Berapa lama Kang Nyoto sebelum perubahan itu?
Terlihat khususnya pada.
Biasanya kan kalau.
Justru bukan memfasilitasi.
Justru jadi sumber.
Masalah kan di situ.
Tapi saya lihat ini luar biasa.
Karena membuat melakukan sesuatu itu.
Jauh lebih efisien. Bagaimana?
Supaya tidak ada korupsi, tidak ada malas-malasan.
Punishmentnya itu seperti
Saya masih ingat awal-awal tuh.
Saya diprotes pendukung saya, itu kok nggak dipecat.
Itu nggak dihukum gitu.
Terus terang waktu itu mikirnya begini.
Ternyata kalau saya
Cuman jadi komandan.
Itu sekian orang akan saya pecat.
Tapi siapa yang ganti?
Ternyata yang ganti belum tentu lebih baik.
Karena ini di kampung.
Nggak ada perguruan tinggi hebat, tidak ada apa.
Kita ini kalau dengar dulu.
Istilah smart city aja takut.
Eh, jangan gampang silau. Wong desa iki aku.
Jangan gampang silo dengan istilah smart city.
Kita bikin begini aja.
Kita bikin pemerintah dan masyarakat yang cerdas.
Pemerintah dan masyarakat cerdas itu.
Yang cepat menemukan masalah.
Dan cepat menemukan solusinya.
Jangan sampai pikiran kita.
jangan sampai kita kecekok tiba tiba yang namanya
Smart itu adalah harus infrastruktur yang mahal.
Harus IT yang sangat lengkap.
Smart itu adalah
Bagaimana menemukan masalah yang cepat.
Dan kita selesaikan dengan cepat.
Saya bilang. Kita bikin PD dulu tuh Mbak Desi.
Saya bukan komandan, saya menjadi pelatih.
Anda tahu sepak bola kan ada Madrid sama Manchester.
Pelatihnya dulu itu MU itu.
Itu kan pelatihnya dia bikin orang.
Pelan-pelan sampai ini.
Beda dengan Real Madrid yang cari bintang top di ini.
Enggak ada orang top di sini.
Sama-sama nggak topnya saya bilang.
Udah semua belajar bareng-bareng.
Maka saya tidak pernah menggunakan bahasa ancaman.
Lalu muncullah apa yang saya sebut dengan
Masyarakat belajar yang tadinya.
Saling mengumpat sekarang menjadi dialogik.
Ini yang tadinya takut.
Kita hadapi. Kemudian.
Saya bilang, kebenaran.
Kebaikan itulah yang akan
Menjadi kekuatan kita.
Mari kita belajar baik.
Belajar benar dan.
Belajar lebih mampu, itu akan menjadi kekuatan kita.
Saya dampingi mereka.
Dulu SMS saja nggak bisa.
Tiba-tiba sekarang dia pakai berbagai aplikasi.
Ini nggak ada perguruan tinggi. Yang bikin aplikasi saya.
Itu kadang-kadang anak SMK.
Kita tanya, oh bisa nggak bikin begini?
Kita kasih problemnya ketika siapa?
Ayo diinikan, diintegrasikan, pelan-pelan.
Di situ saya mulai mendapatkan pelajaran.
Berapa uang yang Anda punya.
Berapa banyak resources yang Anda punya.
Tapi bagaimana Anda membelanjakan dan menggunakan.
Secara efektif. Ini luar biasa karena walaupun nanti.
Ada misalnya dana desa dan lain sebagainya.
Tapi kalau tidak dialokasikan dengan benar. Tepat.
Atau dengan tepat.
Itu kan pasti.
Akhirnya kan tidak efektif.
Memang diperlukan kan fasilitator.
Cara untuk spending.
Dengan baik dan benar itu sendiri.
Saya lihat itu ada kata yang.
Ada ruang yang namanya ruang.
Co-creating, kolaborasi dan lain sebagainya.
Dengan provinsi, hubungan dengan.
DPRD dan lain sebagainya.
Itu biasanya kan jadi.
Salah satu dari.
Problem ya kalau lihat.
Di daerah itu selalu berantem.
Tidak akur khususnya mengenai.
Penggunaan anggaran dan lain sebagainya.
Itu bagaimana memanage semuanya?
Saya selalu bikin jargon.
Bersama teman-teman begini.
Tidak ada kabupaten miskin.
Tidak ada desa miskin.
Yang ada hanyalah kabupaten yang salah urus.
Dan desa yang salah urus.
Jadi kalau ini rakyat miskin.
Yang salah kita.
Kita semua ini. Lebih-lebih kita yang punya.
Ya back to basic lah. Kenapa sih
Ada politisi, pemerintah ini.
Gunanya untuk apa? Untuk menyelesaikan.
Masalah, lalu kita bilang,
Teman-teman DPR itu kan wakil rakyat.
Saya juga wakil rakyat. Tapi
Kenapa sih kita sama-sama disuruh jadi wakil?
Kan suruh menyelesaikan urusan rakyat.
Saya duduk, Mbak Desi, kita undang.
Kita ngobrol, kita apa, toh jaraknya dekat.
Kalau ada apa-apa.
Mereka ngomong macam-macam ya silahkan.
Kita berikan semua, tapi kemudian.
Kita cek lagi, solusi apa masalahnya?
Kami sejak awal.
Tidak menggunakan pendekatan ini provinsi, ini pusat.
Itu adalah untuk mendekatkan pemerintah.
Dengan rakyat. Karena itu.
Kami ajak bareng-bareng urus urusan rakyat.
Urusan banjir.
Kalau diruntut, perusahaan pusat. Kenapa?
Ini Bengawan Solo kok. Iya, kiriman.
Kiriman semua kok. Tapi saya bilang.
Udah jangan bilang begitu.
Toh yang kebanjiran rakyat kita.
Kalau ada apa-apa kita.
Jalan rusak, jangan pikirkan itu. Makanya kalau bisa.
Nembel, kita tembel.
Berlebihan. Apa yang bisa kita lakukan?
Desa melakukan apa, kita melakukan apa.
Jangan bermewah-mewah, kita memang nggak bisa.
Kok, saya bilang gitu.
Lalu kalau kita mau cari salah, isinya salah semua kok.
Tapi mari kita fokus pada solusi.
Dengan begitu saya undang teman-teman.
Saya undang teman-teman pusat dulu waktu kita.
Toh migas ini baliknya ke pusat.
Daripada saling nyalahkan, kita.
Solusinya, ini masalahnya apa?
Rakyat mendapatkan solusi.
Kalau rakyat kita makin sehat,
Rakyat kita makin cerdas, terampil.
Lalu dia produktif bisa.
Menciptakan income-nya, lalu hidupnya bahagia.
Supaya kita tidak jadi bagian dari kegagalan pembangunan.
Nah, Kang Nyoto sendiri.
Saya tertarik mengenai.
Kita sekarang membutuhkan.
Pemimpin daerah itu yang memiliki.
Inovasi dan lain sebagainya.
Dan saya lihat Kang Nyoto itu memang salah satu yang.
Inspiring lah bisa.
Dijadikan panutan maupun contoh.
Tapi secara latar belakang.
Sebagai seorang ya memang putra daerah.
Dan latar belakangnya seorang.
Apakah ini sebuah talent yang
Alami atau sesuatu yang.
Diri Kang Nyoto sendiri.
Karena tidak semua.
Pemimpin ya bisa.
Seperti Kang Nyoto ini?
Wah, ini pertanyaan susah.
Buat saya ini. Ini pertanyaan.
Berat ini, Mbak Desi.
Itu begini. Pemimpin.
Itu hadir ketika dia.
Itu mulai memahami.
Urusan publik, urusan.
Urusan bersama itu kemudian.
Pemimpin itu mau jadi fasilitasi.
Untuk menemukan jalan.
Lalu yang ketiga, pemimpin itu mau.
Kemudian menjadi bagian dari.
Mendeliver, menyelesaikan masalah.
Dengan perannya masing-masing yang pendekatannya.
Jadi kolaboratif dan partnership.
Kan pasti ada value ya.
Saya merasa ini hidup saya.
Panggilan sejarah saya.
Saya sudah sangat bersyukur mendapatkan.
Kesempatan saya menjadi
Bupati di sini, saya sangat
Bersyukur mendapatkan kesempatan.
Untuk jadi bagian dari sejarah.
Dan memberi solusi buat rakyat saya.
Yang membuat saya yang tadinya dosen.
Suka ngomong menjadi suka.
Akhirnya bisa mendengar orang lain.
Saya mendengar yang dulu saya
Karena di kelas kan merasa paling hebat.
Muridnya datang minta diajari.
Saya tidak hebat. Justru.
Di balik semua masalah yang diberikan rakyat saya.
Saya mendapatkan ilmu banyak.
Maka saya kemudian mendengar.
Siapa pun untuk datang ke sini.
Saya bersedia. Tapi karena saya adalah pemimpin.
Yang harus bertanggung jawab. Maka terakhir.
Decision harus saya ambil. Maka pada saat
Di mana saya harus mengambil decision, saya mengambil decision.
Maka saya lebih mengembangkan.
Kemudian komunikasi horizontal.
Bukan hanya dengan rakyat, tapi juga dengan birokrat.
Rapatnya Mbak Desi bisa lihat lah.
Kita ngobrol, diskusi, tang teng tang teng tang teng.
Tidak kemudian instruktif.
Setelah itu ketemu.
Semuanya akhirnya harus dibuat keputusan.
Saya bilang, oke ya, saya ambil keputusannya.
Itu berlaku vertikal.
Misalnya soal mutasi.
Promosi, silahkan kalian.
Terakhir keputusan diri saya.
Setelah itu saya bilang ini saatnya tidak lagi.
Yang bicara ya, izinkan saya untuk menggunakan.
Saya. Karena akhirnya.
Saya akan ambil decision itu. Ketika
Saya ambil decision, orang kemudian.
Diem, udah nggak ada lagi manuver apa pun. Kenapa?
Memang orang kemudian udah.
Ungkapan bicara ini.
Saya dari mana mendapatkan
Itu semua. Menurut saya dari
Rakyat dan dari sejarah.
Rakyat telah mengajari saya, sejarah.
Telah mengajari saya dari para tokoh.
Para pemimpin. Kebetulan saya membaca.
Berbagai buku, saya belajar.
Misalnya bagaimana kebangkitan.
Negara-negara seperti China.
Seperti Korea Selatan, saya baca bagaimana.
Kebetulan saya sering diundang.
Pergi ke berbagai negara. Saya
Setiap pergi saya berangkat.
Lihat museum, lihat sejarahnya.
Apa yang membuat negara itu?
Masyarakat yang punya kekuatan untuk bangkit.
Dan kemudian menjadi sesuatu.
Di situ saya belajar.
Saya belajar dari Bapak.
Ibu saya mendapatkan prinsip, dari
guru saya, saya mendapatkan prinsip.
Tapi ujung-ujungnya adalah
Apakah semua prinsip dan
Perilaku saya ini ada impact positifnya.
Nggak pada creating well-being?
Kesejahteraan saya naik tidak.
Kemampuan pegawai saya naik atau
Tidak, itulah legacy saya.
Kemudian apakah anak-anak Bojonegoro
Semangat sekolahnya tambah enggak, kapasitasnya.
Naik atau tidak. Kalau ngomong.
Indikator ekonomi, apakah ekonomi makro saya
Naik atau tidak, inflasi saya kayak apa.
Kesenjangan saya kayak apa.
Lalu kemudian angka kemiskinannya turun tidak.
Angka pengangguran terbukanya tambah atau turun.
Indikatornya. Dan itu harus
Hadir dalam setiap
Perbincangan, dalam pikiran, hati.
Dan saya ajak semua itu. Sehingga apa?
Muncullah yang kita Karena hasil.
Sampai muncul istilah dalam mengelola duit aja.
Muncul istilah ini Bojonegoro Way.
Sustainable development. Oke, tinggal satu.
Tahun lagi, apa yang masih
Harus dikerjakan dan kira-kira mungkin.
Yang pasti sekarang sedang menyiapkan.
Skenario anggaran untuk 2018.
Banyak hal yang harus saya tuntaskan.
Misalnya kayak pembangunan.
Jembatan yang sekarang dibangun untuk
Menghubungkan daerah yang tadinya miskin jadi baru.
Itu bagaimana menjadi kawasan yang
Atraktif, sangat bagus, kemudian punya
Impact yang besar. Mbak Desi.
Saya bangun infrastruktur kadang-kadang.
Kampus itu nggak.
Masuk kalau dalam logika orang kota.
Karena bukan di tempat keramaian.
Habis 100 miliar lebih.
Tapi dari situlah kemudian.
Itu ke mana-mana. Jadi.
Baru, ini yang harus saya mantapkan.
Semua. Termasuk kayak tadi regulasi.
Dana Abadi yang sekarang sedang.
Sedang saya proses untuk dimantapkan.
Adalah open data kontrak.
Karena kalau open data ini kontrak, begitu.
Open planning, itu rakyat akan
Bisa terlibat dan dia bisa.
Akuntabilitasnya itu jelas di situ.
Transparansi. DPR tahu.
Teman-teman vertikal di sini tuh saya nggak.
Pakai istilah misalnya mau TNI,
Polri, Kejaksaan itu bukan nggak pusat, itu.
Sama-sama hadir untuk kita, aspirasinya.
Kita dengar, kita bikin namanya pembangunan.
Politik itu bisa dicek.
Akan benar. Ya.
Begitu budgetingnya, detailnya udah bisa.
Dicek dengan IT sekarang.
Mudah sekali. Lalu orang mau.
Dengan apa standar baru kok.
Open data kontrak bisa dicek.
Ini kemudian muncullah.
Lalu kontrak bisnis to bisnis juga.
Dibuka. Kenapa sih itu mendapatkan pekerjaan?
Yang ini tidak, gimana prosesnya.
Berapa dia dapat pekerjaan, semua bisa dicek.
Lalu kemudian impact-nya.
Direportkan. Nah, kalau ini
Semua nanti sudah matang betul.
Yang itu sudah saya bagian dari.
Komitmen OGP internasional saya ada 5.
Termasuk big data, data.
Revolution yang sekarang dikerjakan ibu-ibu.
PKK, kenapa semua harus
Berbasis data. Tidak cukup.
Bicara agregat. Dalam pembangunan.
Kita perlu granular.
Data yang detail. Ngomong kemiskinan.
Besar. Walaupun kita ngomong.
Kita sekarang nomor 11.
Tapi tetap besar nyatanya.
Saya nggak mau terbuai dengan
Angka itu. Boleh.
Kita untuk menghibur diri ya lumayan ya.
Capaian, tapi kita harus fokus lagi kepada
Masalah kita. Ya, jangan.
Terbuai dengan prestasi kita. Dulu.
Dapat Adipura. Saya bilang enggak, itu.
Baru normal, jangan bangga. Makanya.
Belakangan selalu saya wakilkan ngambil.
Pialanya. Sudah sombong soalnya. Terus
Bukan sombong. Biarkan.
Merasa semua memiliki dan bangga.
Ya, kalau mereka bangga, merasa memiliki.
Dia akan berhasil.
Akan menjadi milik mereka, bukan.
Milik Kang Yoto. Kang Yoto akan pergi.
Memang sekarang yang dibutuhkan adalah.
Pemimpin yang memberikan inspirasi.
Pemimpin yang tidak memikirkan.
Diri sendiri, tapi justru.
Dan saya lihat juga di sini Bojonegoro.
Begitu indah ya katanya kalau orang.
Motong pohon didenda berapa, Kang Yoto?
Ini bagian dari sustainability.
Dari pembangunan Bojonegoro.
Itu sendiri. Betul.
Kang Yoto, terima kasih banyak.
Terima kasih sekali, Mbak Desi.
Dan semoga menjadi ya sudah.
Sebenarnya semua bisa.
Dikatakan mancanegara pun.
Apa yang dikerjakan oleh Bupati.
Bojonegoro. Sekali lagi, Kang Gito.
Terima kasih banyak. Mbak Desi bikin cerita.
Berarti karena kalau rakyat saya lihat.
Lihat TV ini, rakyat saya pasti.
Suka, dan itu sama dengan insentif.
Kalau gitu ayo kita teruskan yang lebih baik lagi.
Sekali lagi terima kasih banyak ya.
Demikian insight kali ini langsung.
Terima kasih atas perhatian Anda.
Jangan lupa menyaksikan Insight.
Besok saya Desi Anwar, sampai jumpa.